Kamera milik warga ini merekam sejumlah orang sedang menandu jenazah seorang warga sejauh
Km dari Puskesmas Kalumpang menuju rumah duka di Desa Kanobolu, Kecamatan Kalumpang, Kabupaten.
Mamuju, Sulawesi Barat. Rekaman video ini menjadi viral setelah diunggah oleh Feni Tadius, salah
Satu kerabat dari jenazah yang ditandu ke media sosial pada Selasa 9 Agustus lalu. Menurut Feni,
Pihak Puskesmas Kalumpang enggan meminjamkan ambulans dengan alasan mobil tersebut tidak
Diperuntukkan untuk mengangkut jenazah. Terkait permasalahan tersebut, Bupati Mamuju Sutinah
Suhardi pada Kamis siang menyayangkan sikap jajarannya yang menolak meminjamkan ambulans.
Ia berjanji akan mengevaluasi kinerja Puskesmas Kalumpang agar kejadian serupa tidak terulang.
Ambulans itu bisa dipakai untuk mengantarkan jenazah dari puskesmas.
Ke rumah duka.
Apabila tidak ada kasus emergensi di puskesmas tersebut. Nah, karena itu alasan kemanusiaan itu. Jadi.
Mudah-mudahan dan ini akan saya evaluasi kinerja dari kepala puskesmas tersebut.
Kejadian di Bumi Cendrawasih ini juga menyita perhatian warga. Dalam video nampak sejumlah
Anggota tim kesehatan Pos Batam Satgas Pengamanan Perbatasan Indonesia Papua Nugini.
Yonif 126 Kalacakti menggotong seorang warga bernama Lewi Kimki yang menderita luka. Kaki
Kanan warga Kampung Map Distrik Batom, Kabupaten Pegunungan Bintang ini terluka akibat terkena
Benda tajam saat beraktivitas di hutan. Personel TNI Angkatan Darat ini harus melawan derasnya
Arus sungai saat menggotong Lewi dari rumahnya menuju Puskesmas Batom pada

Terkendala medan yang cukup terjal, kemudian kita juga harus melewati.
Beberapa aliran sungai cukup deras, untungnya kita evakuasinya secara cepat dan tidak terlambat.
Sampai di Puskesmas Bakung. Setelah berjalan kaki selama 4 jam melewati sungai dan hutan di dekat
Perbatasan dengan Papua Nugini, mereka akhirnya tiba di Puskesmas Batom. Dewi Kim.
Kemudian mendapat pertolongan tenaga kesehatan Puskesmas Batom. Tim Liputan CNN Indonesia.